Olahraga berbasis teknologi kini sudah banyak dikembangkan seiring dengan menjamurnya gaya hidup sehat masyarakat urban.
Salah satu yang banyak diminati adalah electromuscle stimulation atau EMS.
Nah, seperti apa manfaat olahraga yang menggunakan gelombang tenaga listrik ini bagi tubuh kita?
Kali ini saya mau mencoba olahraga atau latihan yang katanya bisa mengencangkan otot-otot hanya dengan menggunakan aliran listrik.
Bener nggak ya? Mari kita buktikan.
Bagi kaum urban yang tidak punya banyak waktu luang untuk berolahraga, namun menginginkan hasil yang signifikan, bisa mencoba latihan yang satu ini.
EMS atau Electro Muscle Stimulation diklaim sebagai latihan yang mengubah industri kebugaran dunia dengan waktu latihan singkat.
Namun bisa mendapatkan hasil seperti berlatih 2 jam di gym.
Teknologi yang dikembangkan di Jerman sekitar tahun 1920-an ini awalnya digunakan dalam dunia kesehatan untuk membantu pemulihan pasca stroke.
Seiring perkembangan teknologi, program ini bisa diterapkan dalam dunia fitness dan masuk Indonesia pada tahun 2014.
Latihan EMS memberi rangsangan pada syaraf-syaraf yang menghasilkan kontraksi yang lebih kuat pada otot untuk menghasilkan otot yang kencang.
Dalam latihan ini, kita juga bisa memilih jenis latihan yang sesuai dengan target yang diinginkan.
Selain pengecekan kondisi tubuh, kita juga harus menggunakan pakaian khusus.
Pakaian ini terbuat dari bahan yang mampu menghantarkan aliran listrik dengan baik, bahkan ke otot terdalam.
Jadi manfaat ketika kita memiliki otot yang bagus ataupun lebih dari rata-rata.
Metabolisme kita akan lebih tinggi.
Jadi metabolisme ini yang akan mengontrol kondisi tubuh kita.
Sebelum digunakan, pakaian ini diberi air agar aliran listrik bisa masuk ke otot terdalam.
Ada empat tahapan dalam latihan ini.
Sebelum memasukkan aliran listrik, tubuh kita beradaptasi dengan tingkatan listrik yang mampu diterima.
Dilanjutkan dengan latihan kekuatan otot.
Kemudian, stimulasi untuk meningkatkan metabolisme.
Dan terakhir, relaksasi otot.
Sesi latihan saya kali ini 20 menit aja sesuai dengan namanya 20 Fit.
Dengan latihan 20 menit kita bisa mendapatkan hasil yang maksimal.
Seperti 2 sampai 4 jam berlatih secara konvensional di gym.
Kondisi kesehatan tertentu seperti penyakit kronis, darah tinggi, dan darah rendah tidak disarankan untuk berlatih EMS.
Untuk melengkapi program latihan ini disarankan juga untuk mengkonsumsi makanan sehat yang mengandung protein nabati dan rendah kalori.
Keseluruhan program ini akan merencanakan dan menyediakan kebutuhan harian.
Sesuai dengan target yang Anda inginkan.
Nah, kini tak ada lagi alasan untuk tidak berolahraga, kan?
Anita Mae, Indra Raharja, Jakarta.